Komisi Disiplin PSSI menghukum Arema FC terkait tragedi Kanjuruhan yang menewaskan 125 orang pada Sabtu lalu.
Dalam konferensi persnya, Komisi Disiplin PSSI menjatuhkan sebanyak 3 sanksi untuk Arema FC.
Untuk mengetahui informasinya lebih dalam, sudah bergabung bersama dengan kami.
Koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Yang telah bersama dengan Ketua Tim Investigasi PSSI Ahmad Riyad.
Erlangga, silakan dengan laporan Anda.
Ya, Rifana, memang betul bahwa tadi seperti informasi yang sudah disampaikan sebelumnya.
Bahwa Komisi Disiplin PSSI sudah menjatuhkan sanksi terhadap klub Arema FC.
Ketua Panpel dan Security Officer Arema FC terkait tragedi Kanjuruhan Sabtu malam pada tanggal 1 Oktober lalu.
Dan saat ini saya sedang bersama dengan Bapak Ahmad Riyad, Ketua Tim Investigasi dari PSSI.
Yang mungkin bisa menjelaskan bagaimana proses investigasi yang dilakukan oleh PSSI.
Terkait dengan tragedi di Stadion Kanjuruhan pada tanggal 1 Oktober lalu.
Sebenarnya temuan dari tim investigasi PSSI bagaimana sih, Pak?
Karena investigasi yang dilakukan oleh tim PSSI ini kan hanya sebatas law of the game saja kan.
Sebatas penyelenggaraan pertandingan.
PSSI juga dengan Komdis, timnya bersama.
Untuk menginvestigasi mengenai apakah law of the game-nya dilaksanakan atau tidak oleh Panpel.
Itu fokusnya ke situ.
Untuk yang lain-lainnya, kepolisian yang untuk ranah kepolisian, kepolisian.
Untuk ranah yang pidana kepolisian.
Kita menginvestigasi apakah.
Aturan-aturan statuta FIFA atau law of the game-nya sudah dilaksanakan oleh Panpel.
Pak, ini kan sebenarnya menjadi pertanyaan masyarakat adalah.
Kenapa bisa ada pintu stadion yang tertutup pada saat pertandingan sudah usai?
Satu itu, Pak.
Dan kemudian kalau kita bicara mengacu pada regulasi FIFA.
Aparat keamanan dalam hal ini Polri tidak diizinkan menggunakan gas air mata.
Tapi nyatanya gas air mata ada di stadion.
Itu gimana Pak penjelasannya?
Kepolisian juga punya SOP.
Untuk menghadapi massa.
PSSI juga punya statuta untuk tentang keamanan.
Sehingga kemarin antara pihak kepolisian dan PSSI itu membuat suatu kesepahaman.
Suatu aturan baru bagaimana tata kelola keamanan sepak bola.
Ini maraton ini, kerjanya maraton.
Kita mengapresiasi tindakan Kapolri yang memerintahkan cepat agar ke depan.
Tidak ada lagi miss antara pengamanan.
Kepolisian dan pelaksanaan pertandingan.
Harus seirama berlaku seluruh Indonesia.
Seperti itu nanti.
Terutama di Liga 1.
Itu kan pelajaran yang bisa diambil dari tragedi kemarin ya Pak.
Cuma pada saat kejadian kemarin di Stadion Kanjuruhan.
Sebenarnya miss-nya di mana, Pak?
Kenapa panitia pelaksana bisa sampai tidak membuka pintu stadion di menit ke-80 seperti aturan?
Kemudian apakah security officer Arema FC ini tidak koordinasi dengan polisi?
Bahwa mereka tidak diizinkan menggunakan gas air mata di dalam lingkungan stadion.
di liga satu itu kan pertanyaannya pak
Itu jadi kewajibannya yang berhak menegur dan berkewajiban menegur itu adalah security officer.
Apabila terjadi sesuatu yang di bidang keamanan akan membahayakan dan mengganggu jalannya pertandingan.
Sehingga itu kewajibannya, itu yang tidak dilakukan oleh security officer sementara ini.
Hasil kemarin itu.
Mereka beranggapan bahwa itu sudah tahu dalam technical meeting.
Ternyata dalam pelaksanaan di lapangan ada seperti itu harusnya ada teguran.
Sehingga Komdis memutuskan bahwa security officer bersalah.
Dia dihukum seumur hidup kalau tidak salah.
Enggak, seumur hidup ya.
Dia dihukum seumur hidup tidak boleh berkecimpung dalam dunia sepak bola.
Tapi aturannya itu mestinya kalau kita ngomong pintu stadion ya Pak.
Ini kan banyak korban.
Kalau pintu stadion itu memang aturannya 8 menit ke 80.
Mulai dibuka di ranah-ranah yang kelihatannya tidak ada gerombolan di depan orang.
Mulai dibuka lah pokoknya.
delapan menit ke delapan puluh dibolehkan dibuka
Tapi pertimbangannya saat itu masa di luar juga supporter banyak.
Dikhawatirkan, itu kan bertahap itu bukanya.
Dikhawatirkan kalau dibuka di menit 80.
Masih ada segi keamanan masih nyelonong untuk security officer-nya.
Masih penonton yang di luar tanpa karcis bisa lewat situ langsung terobos ke lapangan.
Sehingga ada kebijakan seperti itu kemarin.
Ini yang sedang diuji terus.
Terutama oleh kepolisian nanti akan menguji terus ini hasilnya.
berarti memang ada
berarti memang ada berarti memang ada
Ada kelalaian dari pihak panitia pelaksana dan security officer Arema FC ya Pak.
Temuan dari investigasi PSSI ya Pak.
Tapi sebenarnya idealnya kan Pak, kalau untuk pertandingan sepak bola.
Kalau kita lihat di liga-liga di luar.
Bahwa untuk pengamanan di dalam stadion ini tidak menggunakan aparat keamanan ya Pak.
Itu idealnya seperti itu.
Tapi kita, apakah kita belum bisa mengadopsi itu gimana sih Pak sebenarnya?
Sudah diadopsi karena keamanan kita ini sah.
Menggunakan polisi itu sah.
Di pasal 17 atau 18 itu kode keamanan itu jelas.
Steward atau polisi.
Dan steward kita belum siap atau gimana?
Ada, sewotnya juga ada.
Malah banyak yang dari koordinator-koordinator lapangan.
Sehingga nanti kalau dia korlap istilahnya ya.
Kalau dia menghalau apa ini teman-temannya sesama supporter lebih diperhatikan.
Dia pakai rompi biasanya di sana.
Ada tanda yang membedakan dia ikut klub yang mana. Yang
Anda membedakan kenetralitasnya.
Ini yang tidak bekerja termasuk menghalau cepat supporter yang turun ke lapangan itu.
Tanggung jawabnya dia.
Baru kalau dia nggak mampu, polisi yang dipanggil.
Terkait penggunaan gas air mata nih Pak,
Saya penasaran sebenarnya kalau dari pihak security officer Arema FC itu.
Mengasih tahu nggak sih Pak ke petugas keamanan Polri untuk tidak boleh bawa gas air mata ke
Ini kemarin kita ketemu Panpel, sampai ngomong sudah diingatkan.
Tapi bentuk ingatnya kan harus jelas.
Ada saksinya apa, di forum apa.
Itu yang dikaji oleh kepolisian juga.
Berarti format barunya kapan nih Pak kira-kira akan bisa di?
Ini niat baik kepolisian kita.
Dengan PSI format agar segera.
Karena Presiden menyampaikan kan tidak bisa dilaksanakan sebelum ada format baru.
Yang menjamin bahwa pelaksanaan sepak bola ke depan aman tentram.
Itu yang paling penting.
Terkait sanksi ini Pak, Ketua Panpel Security Officer Arema FC sudah dijatuhi.
Tidak boleh beraktivitas seumur hidup.
Arema FC dihukum 250 juta dan tidak boleh menggelar pertandingan home.
Tanpa penonton sampai jarak minimal 250 km ya Pak. Tapi

Kita tidak menilai.
Korban yang jatuh di Malang ini tidak bisa dinilai secara materi.
Nggak mungkin bisa dinilai.
Ini korbannya banyak.
Tapi aturan di kode disiplin.
Bicaranya seperti itu, denda maksimalnya ada semuanya.
Sehingga tidak menutup kemungkinan.
Yang sudah kita denda, kita hukum ini.
Ada proses-proses hukum lain.
Yang kalau menurut penyidik ditemukan bahwa mereka.
Melanggar hukum.
Hukuman ini bukan berarti mengesampingkan seseorang dari urusan pidana.
Pidana tetap bisa kalau selama dia melanggar hukum negara ini.
Berarti ini kalau untuk urusan pidana, PSSI menyerahkan kepada pihak kepolisian.
Iya, tetap itu.
Untuk ketertiban keamanan itu tugasnya kepolisian untuk selanjutnya.
Terima kasih Pak Ahmad Riyad.
Semoga ini jadi pelajaran yang mahal dan.
Sekali ini sudah.
Ini tragedi yang sangat.
Jangan sampai terulang lagi.
Sampai kapan pun jangan terulang lagi ini.
terima kasih pak
Sama-sama, terima kasih.
Ya, itu tadi pernyataan dari Ketua Tim Investigasi PSSI Ahmad Riyad.
Terkait hasil investigasi PSSI yang hanya sebatas law of the game.
Tragedi di Stadion Kanjuruhan yang menelan korban jiwa hingga 125 orang.
Pada pertandingan antara Arema FC melawan Persebaya Surabaya pada tanggal 1 Oktober.
Di Stadion Kanjuruhan Malang kemarin.
Terima kasih koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnuaji.
Atas laporan komprehensif Anda.
Selamat bertugas kembali.